Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen ketiga ini, saya akan mengajak Anda melihat persiapan Persebaya yang akan menjamu PS Tira.
Menghadapi PS Tira dalam lanjutan Liga 1 di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Selasa petang ini, Persebaya Surabaya di tangan pelatih baru Jajang Nurjaman wajib menang.
Target serupa juga diusung PS Tira di tangan pelatih barunya Nil Maizar.
Agar bisa mendongkrak posisi PS Tira dari zona degradasi.
Pertarungan panas akan tersaji dalam laga awal putaran kedua Liga 1 Persebaya Surabaya.
Persebaya Surabaya akan menjamu tamunya PS Tira di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Selasa petang nanti.
Menghadapi PS Tira, menjadi debut pertama pelatih Jajang Nurjaman atau Janur.
Sang arsitek baru Persebaya Surabaya.
Meski saat ini tiga pemain pilar absen karena cedera dan membela tim nasional.
Yaitu Freddy Imbiri, Rafael Maitimo, dan Irfan Jaya.
Namun mantan pelatih PSMS Medan ini optimis bisa meraih kemenangan.
Pasti targetnya adalah menang 3 poin.
Itu target dalam pertandingan besok karena ini akan berdampak.
Kepada petani yang.
Sementara itu, PS Tira, tim sepak bola milik TNI ini bertekad bangkit dan balas dendam.
Karena sebelumnya dikalahkan Persebaya di kandang dengan skor 4-1.
Pelatih baru PS Tira, Nil Maizar,
Bertekad membawa kebangkitan PS Tira.
Meski tekanan supporter bonek bisa mengganggu mental pemainnya yang rata-rata masih muda.
Tidak, pemain muda dan dia mental cukup bagus.
Memang luar biasa supporter dari Persebaya.
Mudah-mudahan anak-anak akan bisa mengatasinya dan untuk.
Dalam penampilannya ya bisa menampilkan penampilan.
Benar sesuai dengan kemampuan teman.
Saat ini, Persebaya berada di peringkat ke-30.
Dengan poin 25.
Sedang PS Tira berada di posisi 16.
Dengan poin 21.
Kemenangan di laga ini akan mempermudah kedua tim untuk mendongkrak posisi di klasemen.